Beralih ke informasi lainnya, Presiden Joko Widodo meminta masyarakat lebih aktif menyampaikan kritik kepada pemerintah.
Namun kenyataannya masyarakat sipil dan para aktivis ketakutan melontarkan kritik.
Data Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia atau YLBHI membeberkan catatan kasus dugaan kriminalisasi hingga serangan digital meningkat 3 tahun terakhir.
Dilansir dari cnnindonesia.com, YLBHI mengungkap berbagai bentuk ancaman yang dirasakan masyarakat sipil saat aktif mengutarakan pendapat di era Jokowi.
Pada catatan sepanjang 2018 lalu, YLBHI mendapati dugaan kriminalisasi terhadap pembela HAM terjadi mulai dari kasus pelanggaran Undang-Undang ITE hingga pemubaran aksi demonstrasi.
Selain itu, ditemukan pula dugaan kriminalisasi terhadap serikat buruh dan para akademisi.
Intimidasi berupa kekerasan seksual dan penodongan senjata juga marak menimpa para pengkritik pemerintah.
Sepanjang tahun 2019, YLBHI mencatat 47 kasus dugaan kriminalisasi masyarakat sipil.
Dengan jumlah korban mencapai 1.019 orang.
Selain kriminalisasi, modus yang muncul sepanjang 2020 adalah penangkapan sewenang-wenang, kekerasan berlebihan, peretasan akun media sosial, dan pembubaran paksa aksi demonstrasi.